Sementara di Jawa Timur, sebanyak 7.924 lulusan SMA mulai mengikuti ujian tulis berbasis komputer atau UTBK sebagai syarat untuk perguruan tinggi negeri di tiga lokasi di Surabaya.
Tiga kampus yang menjadi tempat ujian menyediakan tes rapid gratis bagi peserta yang belum melakukan tes di tempat asal.
Tiga kampus lokasi UTBK di Surabaya adalah Universitas Airlangga, Institut Teknologi 10 November, dan Universitas Pembangunan Nasional.
Para peserta yang berasal dari luar Surabaya dan belum dites rapid bisa melakukan tes gratis sebelum masuk ke ruang ujian hanya dengan menunjukkan kartu ujian.
Sementara sekitar 4.500 peserta UTBK asal Surabaya sudah lebih dulu mendapatkan tes rapid gratis di tiap puskesmas di Surabaya.
Tes rapid menjadi tambahan syarat dari pemerintah Kota Surabaya untuk pelaksanaan UTBK di Surabaya.
Sudah ada produser lapangan Rizka Rizlia di Universitas Padjadjaran, Sumedang, Jawa Barat, dan koresponden Rangga Umara di Universitas Airlangga, Surabaya, Jawa Timur.
Kita ke Unpad terlebih dahulu. Selamat siang Rizka, ini bagaimana suasana pelaksanaan UTBK di Bandung?
Selamat siang Rizky, untuk di tempat saya berada saat ini yaitu di Unpad Kampus Jatinangor.
Ini di UTBK-nya diikuti oleh sekitar lebih dari 11.000 peserta.
Yang mana sekitar 10.000.
Lebih peserta akan mengikuti UTBK di gelombang pertama, yaitu tanggal 5 sampai 14 Juli nanti.
Dan untuk gelombang kedua nanti tanggal 20 sampai tanggal 29 Juli nanti akan diikuti oleh sekitar sisanya itu sekitar 900 peserta.
Yang mana direncanakan oleh Unpad sendiri gelombang kedua hanya akan dilaksanakan pada satu hari, yaitu pada tanggal 20 Juli 2020 nanti.
Dan pantauan saya tadi protokol kesehatan juga sudah diterapkan kepada para peserta yang akan mengikuti UTBK, di antaranya wajib menggunakan masker.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, untuk informasi lebih lanjut terkait seperti apa pelaksanaan UTBK Unpad hari pertama ini,
Saya sudah bersama dengan Wakil Rektor Bidang Akademik Universitas Padjadjaran, Bapak Arif Kartasasmita.
Bapak boleh dijelaskan seperti apa UTBK Unpad hari pertama ini dan ke depannya seperti apa, juga komitmen protokol kesehatan yang diterapkan oleh pihak Unpad sendiri seperti apa, Pak?
Baik, alhamdulillah hari ini berjalan lancar.
Artinya seluruh protokol kesehatan yang disarankan oleh pemerintah dalam hal ini penanggulangan COVID.
Juga oleh Jawa Barat dan pemerintah Kabupaten Sumedang.
Kami lakukan secara baik dan tidak ada masalah berarti pada hari ini.
Semua peserta tampak sehat dan semua memenuhi secara teratur sesuai dengan apa yang kami sarankan.
Ke depan kami berharap akan tetap seperti ini.
Kami pun memiliki semacam aplikasi yang dapat mendeteksi diri tentang adanya risiko penurunan COVID pada peserta.
Sehingga apabila ditemukan nanti calon peserta yang mengalami
Gejala-gejala yang merupai COVID, maka kami dapat segera mendeteksi sebelum mereka datang ke Unpad.
Jadi mudah-mudahan ini protokolnya dapat berjalan sampai akhir dari penyelenggaraan UTBK di Unpad.
Nah, Bapak, untuk imbauan dari Gubernur Jawa Barat Bapak Ridwan Kamil bahwa prioritas yang mengikuti UTBK secara langsung adalah calon mahasiswa dari Jawa Barat saja.
Bagaimana teknis untuk teman-teman atau calon mahasiswa yang memang berada di luar Jawa Barat?
Kira-kira seperti apa pelaksanaan UTBK jarak jauh ini, Pak?
Ya, tidak jarak jauh.
Jadi sesuai dengan apa yang disampaikan oleh LTMPT Pusat, bahwa kami diberikan juga kesempatan atau kewenangan untuk dapat melakukan usulan relokasi peserta di luar Jawa Barat.
Jadi kami juga akan mematuhi apa yang disampaikan oleh Gubernur Jawa Barat, sehingga nanti peserta yang di luar Jawa Barat akan kami sarankan untuk tetap mengikuti ujian di pusat UTBK terdekat dari tempat daerah dia berasal.
Misalnya dari satu daerah, contoh di Jawa Timur, maka daripada datang ke Unpad, akan kami relokasi berkoordinasi dengan UTBK Pusat.
Untuk bisa dilakukan di Surabaya saja, tidak perlu datang.
Dan ini jumlahnya mungkin tidak terlalu banyak karena sudah direlokasi oleh kantor pusat dengan melakukan cetak ulang kartu, sehingga kami harap nanti tidak ada lagi orang dari luar Jawa Barat.
Sesuai dengan anjuran gubernur untuk bisa ujian di Unpad atau di Jawa Barat.
Nah, informasi yang saya dapatkan juga nih Pak, untuk warga yang atau calon peserta yang menggunakan fasilitas umum menuju ke Unpad ini harus memiliki surat sehat atau surat bebas COVID-19.
Nah, itu kira-kira seperti apa, Pak?
Ya, jadi sesuai dengan surat edaran dari Kementerian Perhubungan bahwa untuk dari daerah tertentu berpindah ke daerah di kawasan Jatinangor ini.
Maka diperlukan surat bebas, setidaknya surat bebas ILI atau influenza like illness dari puskesmas setempat atau bisa lebih lanjut dalam bentuk rapid test atau tes-tes lain.
Nah, kami harapkan seluruh mahasiswa dengan aplikasi yang mereka isi tersebut akan mengisi.
Kalau mereka belum memiliki itu, maka mereka harus mengisi dulu di puskesmas terdekat.
Kalau mereka melakukan perjalanan yang melampaui jarak yang diperbolehkan oleh protokol kesehatan yang dikeluarkan oleh pemerintah Jawa Barat.
Nah, apabila nanti ada permasalahan, misalnya surat meragukan atau mereka lupa dan seterusnya.
Maka sebelum mereka memasuki proses ujian tersebut, kami akan melakukan dulu pemeriksaan oleh tim kesehatan yang ada di Unpad.
Sehingga diharapkan semua bisa betul-betul yakini tidak ada permasalahan dengan permasalahan kesehatan tersebut.
Yang jelas Unpad juga berkomitmen ya Pak untuk
Menjaga protokol kesehatan tentunya untuk sama-sama pemutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Ya Rizky, dapat saya sampaikan juga bahwa menurut data dari Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi.
Itu di Jawa Barat ada sekitar 80.000 peserta yang akan mengikuti UTBK SBMPTN.
Dan ke-80.000 peserta ini dapat mengikuti UTBK di 7 PTN yang sudah ditentukan.
Yakni di Institut Teknologi Bandung, di UNPAD, kemudian di UPI, di IPB, di ISPI, di Unsika.
Serta di Unsil Tasikmalaya. Rizky.
Ya baik, kalau tadi di Unpad Jatinangor ini dikatakan lancar begitu ya.
Berikutnya kita juga akan berpindah ke Surabaya.
Ini ada koresponden Rangga Umara.
Selamat siang Rangga, ini bagaimana pelaksanaan UTBK di Surabaya hari ini?
Ya, selamat siang Rizky.
Rizky, ini berbeda ya tentunya dengan pelaksanaan UTBK pada tahun-tahun sebelumnya.
Atau ujian masuk perguruan tinggi negeri pada tahun-tahun sebelumnya.
Tidak hanya soal protokol kesehatannya saja yang harus dipenuhi oleh para peserta.
Dan juga para pengawas dan juga berbagai macam teknis dalam persoalan penulisan soal atau pengerjaan soal di dalam UTBK ini.
Tetapi juga khusus untuk Surabaya ini juga diwajibkan.
Ini adalah tambahan protokol atau tambahan syarat dari pemerintah Kota Surabaya.
Untuk mewajibkan seluruh peserta UTBK yang ada di Surabaya.
Yang melakukan ujian di Surabaya untuk melakukan tes rapid terlebih dahulu.
Jika hasilnya non reaktif maka dia akan diperbolehkan untuk mengikuti ujian.
Dan jika hasilnya reaktif maka dia harus diisolasi terlebih dahulu.
Nah, yang menjadi masalah tentu saja adalah ini dianggap merepotkan karena seperti dikatakan oleh Rektor Universitas Airlangga, Profesor Muhammad Nasih.
Bahwa sebenarnya pelaksanaan ujian UTBK ini sudah dilakukan dengan memenuhi protokol kesehatan yang sangat-sangat ketat.
Tidak hanya soal suhu badan saja yang diperiksa.
tidak hanya soal suhu badan saja yang diperiksa
Antara.

Tetapi juga penggunaan misalnya penggunaan pulpen baru, kemudian penggunaan sarung tangan ataupun masker yang harus diganti setiap sesinya.
Jadi rapid test dianggap oleh beberapa penyelenggara dari UTBK di Surabaya ini cukup memberatkan.
Tetapi mereka juga paham bahwa ini adalah syarat yang sudah ditentukan oleh Wali Kota Surabaya.

Yang jumlahnya kurang lebih ada 4 ribuan orang pada hari ini yang mengikuti UTBK.
Ini mereka nyaris tidak ada masalah ya, karena rapid testnya sendiri sudah dilakukan secara gratis di puskesmas dan dibuka sejak hari Jumat yang lalu.
Tetapi menjadi persoalan sejak kemarin adalah bagaimana peserta-peserta dari luar kota.
Yang tidak memiliki kesempatan untuk melakukan rapid test dan mereka harus tetap berada di ruang ujian.
Tetapi untungnya tadi di tiga kampus penyelenggara UTBK ini sudah melakukan tes rapid gratis.
Di UNAIR sendiri tadi saya lihat, saya pantau ini nyaris semuanya, bahkan semuanya dari mahasiswa ataupun peserta UTBK ini yang mengikuti rapid test secara langsung.
Di kampus ini berasal dari luar kota Surabaya dengan berbagai macam alasan.
Ada yang tidak mampu, atau ada yang baru tahu, dan berbagai macam alasan lainnya.
Tetapi yang jelas mereka bisa diakomodasi, jadi mereka harus datang terlebih dahulu ke lokasi ujian ini karena jadwal ujiannya jam 9.
Maka mereka diharapkan paling tidak pukul 7 mereka sudah berada di sini untuk mengikuti ataupun melakukan tes rapid.
Nah, tes rapid ini sendiri cukup cepat ya, tadi hanya kurang lebih 30 menit.
Hasilnya bisa keluar.
Sampai sekarang saya belum mendapatkan laporan apakah ada peserta UTBK yang melakukan ujian pada hari ini yang hasil rapid testnya dinyatakan reaktif.
Semuanya sampai saat ini saya dapatkan informasi semuanya dalam kondisi non reaktif.
Jadi bisa langsung mengikuti ujian dengan protokol-protokol kesehatan yang cukup ketat yang berada di dalam ujian.
Nah, ada kurang lebih 5.000 peralatan.
Rapid test yang sudah disiapkan oleh panitia di tiga kampus penyelenggara UTBK di Surabaya ini.
Tadi saya mewawancarai dengan Rektor UNAIR Muhammad Nasih yang mengatakan seluruh rapid test kit atau alat tes rapid yang sudah didapatkan ini berasal dari beberapa sumber.
Di antaranya adalah patungan ya dari sejumlah dosen, alumni, dan juga terutama adalah bantuan dari tiap-tiap pemerintah kabupaten kota.
Jadi mereka sendiri yang melakukan tes.
Gratis terhadap para calon-calon peserta UTBK yang berasal dari kota bersangkutan.
Biasanya sebelum mereka berangkat ke Surabaya untuk melakukan ujian, mereka terlebih dahulu melakukan tes gratis di kabupatennya masing-masing.
Tetapi jika peserta tidak sempat, maka tentu mereka bisa melakukan tes rapid di lokasi ujian.
Ada juga bantuan rapid test kit yang berasal dari Badan Intelijen Negara dan beberapa.
Dan beberapa organisasi lainnya.
Artinya Profesor Muhammad Nasir, Rektor UNAIR mengatakan sudah sangat cukup.
Artinya jika kemudian mahasiswa peserta-peserta UTBK yang belum sempat melakukan rapid test.
Maka hanya tinggal datang 2 jam sebelum pelaksanaan ujian dimulai dan bisa melakukan tes secara gratis di sini.
Nah, sekarang ini sudah hampir 11.30.
Rizky, dan ini adalah jam terakhir untuk sesi pertama dan nanti akan ada sesi kedua.
Sesi kedua dimulai pada pukul 2 atau pukul 14 nanti juga dengan di lokasi yang sama dengan melakukan atau mematuhi protokol kesehatan secara ketat.
Yang sudah diterapkan oleh panitia ataupun para pengawas dari lokasi-lokasi ujian UTBK ini.
Ya, baik Rangga.
Umara melaporkan langsung dari Universitas Airlangga Surabaya.
Terima kasih atas laporan Anda.
Kemudian juga ada Rizka di Unpad, Sumedang, Jawa Barat.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.